Kabar baik nih bagi Anda penggemar kamera instan Polaroid.
Anda bisa bernostalgia akhirnya karena versi terbaru dari kamera ikonik buatan Polaroid.
Diluncurkan kembali oleh Impossible Project.
Kamera analog tersebut kini diberi sentuhan teknologi terkini.
Pada era 70 hingga 80-an, kamera analog instan yang diproduksi Polaroid sangat populer.
Berbeda dengan kamera analog biasa.
Hasil jepretan kamera Polaroid bisa langsung dilihat dalam hitungan menit.
Tahun 1977, Polaroid meluncurkan produk ikoniknya, Polaroid One Step.
Kamera ini laris manis di pasaran dan menjadi produk Polaroid yang paling banyak terjual.
Hadir dengan fokus lensa yang tidak bisa diubah-ubah.
Polaroid One Step mengusung mekanisme penggulungan otomatis.
Saat itu, One Step dijual seharga 40 dolar Amerika Serikat.
Angka itu senilai 160 dolar atau 2,1 juta rupiah di tahun 2000.
Perkembangan teknologi kamera digital di tahun 90-an menggusur kamera analog yang menggunakan film, termasuk Polaroid.
Tahun 2001, Polaroid menyatakan diri bangkrut.
Sempat berpindah tangan dua kali pada 2002 dan 2005, penjualan kamera instan Polaroid terus menurun.
Hingga akhirnya Polaroid menghentikan produksi kamera instan.
pada tahun dua ribu delapan polaroid menghentikan penggunaan kamera instan
Era foto digital memang mengubah segalanya.
Namun ternyata masih ada konsumen yang lebih suka memandangi foto cetak dibanding foto digital di laptop atau di ponsel pintar.
Sejumlah kamera instan kembali diluncurkan.
Seperti Polaroid Snap Instant, Fujifilm Instax Mini 8, dan Lomo Instant White.
Melihat pasar kamera instan yang kembali terbuka.
Kamera Polaroid original dengan

Retro yang menjadi ciri khas.
Polaroid One Step. Bedanya, kamera ini
Waktu, flash, serta pengisian daya melalui.
Sisi emosional konsumen dibuai dengan nostalgia masa lalu.